Pasangan Rehan Naufal Kusharyanto Lisa Ayu Kusumawati menghadapi ganda campuran asal Jerman Mark.
Lamfus dan Isabella Ho menjadi partai pembuka pemain-pemain bulu tangkis Indonesia di ajang.
Indonesia Open 2022. Pada laga yang berlangsung di Istora Senayan Selasa siang ini, pasangan
Novalisa tertinggal 13-21 di set pertama. Meski berhasil membalas di set kedua dengan skor 21-16,
Novalisa akhirnya harus menelan kekalahan 17-21. Saya udah wanti-wanti dari
Sebelum main pun padahal soalnya mereka tuh hafalannya bagus, Mas. Dari servis, mau terima servis pun mereka.
Jadi itu bagus gitu. Jadi dari itu maka dia tuh bisa dapat poin tuh 3 sampai 4 poin.
Makanya tadi kita kecolongan dari situ, tadi dari 8 sama jadi 11-9. Nah itu salahnya dari situ tuh harusnya.
Lebih kurang lebih fokus lagi aja sama lebih sabar lagi. Di pertandingan lainnya, Derby Merah
Putih tersaji. Anthony Ginting berhadapan dengan seniornya Tommy Sugiarto.
dalam partai yang sengit ini ginting berhasil menang dua set sekaligus dua puluh satu tujuh belas dua puluh dua dua puluh
Ginting sendiri mengatakan kesabaran menjadi kuncinya menaklukkan kompatriotnya tersebut.
Bermain lebih sabar sih, karena belajar juga sih, maksudnya waktu di minggu kemarin juga khususnya.
Mungkin di level-level yang udah di Super Series 500 ke atas itu memang dari musuh sendiri nggak bisa gampang banget dapat poin. Maksudnya.
Dalam arti kayak kita mau nyemes sekali langsung dapat poin tuh memang gak akan bisa gitu. Jadi.
Dari pikirannya memang harus lebih disiapin buat pukulan, maksudnya lebih siap rally sih maksudnya.
Waktu kita nyerang, tapi kita nggak berekspek itu langsung mati sih. Jadi lebih ke mantepin atau matengin dari.
Pikiran di situ aja sih. Sedangkan ganda campuran Hafiz Faisal Serena Kani takluk dari pasangan asal Malaysia.
Sung Joven Goh Liu Ying 13-21, 20-22. Di partai berikutnya, peraih medali emas SEA Games ganda.
Putra Leo Rolly Carnando Daniel Martin berhasil mengalahkan pasangan asal Prancis Fabien Delrue
William Villeger 2 set sekaligus 21-16, 21-17. Partai penutup menampilkan Kevin Sanjaya Sukamuljo
Marcus Fernaldi Gideon menghadapi rekan senegaranya Wahyu Nayaka Arya Pangkaryanira Ade Yusuf Susanto. Meski sempat memberikan
Perlawanan sengit, pasangan Wahyu Nayaka Ade Yusuf Susanto takluk 2 set sekaligus 21-19, 21-16. Meski tidak
Dipatok target oleh pelatih Herry Iman Pierngadi, The Minions bertekad meraih gelar juara pada
Turnamen level Super 1000 ini. Ya nggak apa-apa pasti, tapi kita tetap lakukan yang terbaik lah.
Biarpun nggak ada target. Babak 32 besar Indonesia Open 2022 masih akan berlanjut pada hari kedua, Rabu 15 Juni 2022. Sejumlah
Pebulu tangkis Indonesia akan berlaga seperti tunggal putra Jonatan Christie, ganda putri Apriani Rahayu.
Siti Fadia dan ganda putra Fajar Alfian Muhammad Rian Ardianto. Diego Basro, Akun Coro, Jakarta.